Di IGD tetap kami ini dulu.
Ya, nah kalau kita lihat, atau mungkin saya bisa saja berhipotesa bahwa gaya beliau tidur ini adalah untuk lebih normatif gitu ya.
Nah, ketika itu memang.